Kementerian Perhubungan menghentikan sementara penerbangan Kalstar Aviation mulai 30 September 2017.
Penghentian operasi ini akan berlaku 30 September 2017 sampai waktu yang belum ditentukan.
Penghentian ini dilakukan karena performa Kalstar Aviation yang dinilai buruk oleh kementerian.
Baik dari segi teknik maupun finansial.
Empat rute penerbangan yang dihentikan adalah Surabaya Pangkalan Bun, Pangkalan Bun Ketapang, Ketapang Pontianak, dan Samarinda Berau.
Semua calon penumpang yang telah membeli tiket akan menerima pengembalian uang dari pihak Kalstar.
Kementerian Perhubungan tidak memberikan tenggat waktu bagi Kalstar untuk membenahi performa.
Kalstar Aviation. Ya, Kalstar Aviation ini beroperasi di Kalimantan. Ya, nggak banyak, tetapi ada daerah-daerah terpencil yang dilayani oleh Kalstar. Jadi kami memberikan Kalstar untuk kesempatannya untuk self correction.
Untuk membenahi airline tersebut supaya sustain untuk berkembang ke depan.
Beberapa di antaranya ada rute-rute yang sekiranya tidak bisa dilayani.
Kami menghimbau kepada masyarakat, tentunya untuk rute-rute daripada Kalstar.
Ini bisa nanti dibantu oleh.
Airline yang lain.